Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kasatpel Dishub.
Rekan-rekan media yang saya banggakan.
Pagi hari ini yang indah ini.
Stakeholder yang ada di Kecamatan Sawah Besar.
Yang beredar di media sosial.
Berkaitan dengan adanya dugaan.
Pihak yang tidak bertanggung jawab.
Saya dapat jelaskan bahwa.
Terjadinya pada hari Kamis.
Di tempat yang saat ini.
Inisialnya J, jenis kelamin laki-laki.
Namun sampai dengan saat ini.
Uang yang dilakukan oleh
Dan sudah kami lakukan pendalaman.
Khusus dalam kejadian video tersebut.
Belum bisa kami komunikasikan.
Untuk yang berinisial J.
Dan kami sangkakan pasal.
Jadi dalam kesempatan ini.
Kami selaku Kapolsek Sawah Besar.
Keterangan sesuai apa yang menjadi.
Polsek Sawah Besar, yaitu.
Nanti akan dijelaskan oleh.
Kepada Pak Kasat Lantas.
Dapat memberikan penjelasan mengenai.
Di wilayah atau di seputaran jalan.